Berikut hasil lengkap pengundian babak grup Liga Champions Eropa 2019.
Di grup A, Paris Saint-Germain akan menghadapi Arsenal sebagai lawan terberat.
Duel lebih imbang tersaji di grup B, Benfica, Napoli, dan Dinamo Kiev memiliki kekuatan setara.
Sementara Besiktas berpeluang menciptakan kejutan.
Grup C menampilkan Barcelona dan Manchester City sebagai tim favorit.
Pep Guardiola dan Claudio Bravo akan menjalani reuni di Stadion Camp Nou, markas Barca.
Sedangkan di grup E tersaji pertarungan empat tim dengan kekuatan berimbang.
CSKA, Leverkusen, Tottenham, dan Monaco akan memanfaatkan grup ini untuk melaju ke fase gugur.
Sementara sang juara bertahan Real Madrid.
Madrid tergabung di Grup F.
Madrid langsung berjumpa lawan sulit Borussia Dortmund di babak ini.
Di grup G, Leicester City akan menjalani debut di Liga Champions.
Leicester tergabung dengan nama-nama langganan seperti FC Porto, Club Brugge, dan FC Copenhagen.
Yang terakhir grup H diisi oleh sang juara Italia Juventus.
Investasi besar Juve di bursa transfer.
Akan diuji juara Liga Eropa, Sevilla.